Kabar bahagia datang dari petinju Indonesia, Ongen Saknosiwi hanya butuh 4 ronde untuk meraih kemenangan knockout atas petinju Thailand Rattakon Tasawon.
Kedua petinju bertarung dalam laga utama M Pro Evolution Fight Series 2022 di World Siam Stadium Bangkok pada Jumat malam.
Sejak awal, Ongen langsung memberikan tekanan dengan kombinasi pukulan.
Memasuki ronde ketiga, petinju berjuluk The Hawk itu sempat membuat lawannya goyah.
Bahkan wasit sampai melakukan hitung mundur karena Ratsakorn terlihat limbung.
Baru pada ronde keempat pukulan hook kiri berulang Ongen akhirnya menumbangkan petinju tuan rumah.
Wasit segera memberikan aba-aba tuntasnya duel bagi kemenangan petinju Indonesia.
Prajurit TNI Angkatan Udara ini pun mencatat rekor tidak terkalahkan.
Dengan 8 kemenangan KO dari 8.
Pertandingan, Ongen juga resmi menyandang sabuk juara divisi featherweight 57,1 kg WBC Asian Boxing Council Continental. Persiapan.
Saya yakin sangat keras dan saya udah target untuk memenangkan pertandingan dengan KO ataupun TKO. Saya berterima kasih kepada
Saya juga berterima kasih kepada Empro Internasional yang sudah mempercayakan saya untuk bertarung di kejuaraan ini.
Dan tentunya angkatan saya TNI Angkatan Udara ya, Kepala Staf Angkatan Udara.
Terima kasih atas supportnya.